Ada yang berbeda ketika mendengar kemunculan Arman dalam proyek solonya.
Jika selama bersama band Gigi, warna musik pop rock begitu melekat.
Kali ini Anda bisa melihat Arman bergoyang dengan tampilan lebih muda dan juga stylish.
Kan dari Ella dari Dewa tuh kan ya masih pop rock gitu ya, Once juga gitu. Wah, ini mah lu bakal sepanggung sama Rizky Febian sama Tulus. Dia bilang, emang kenapa? Gue bilang, sirik lo. Klip video Sebelah Mata dibuat dengan konsep one take shot.
Yang melibatkan 40 musisi muda sebagai cameonya. Jadi pada saat Upie Guava sutradaranya itu mengeluarkan ide one take shoot, oke, latihan lagi. Yang waktu pertama hanya kau yang bisa, gue latihan koreo, nari. Sekarang one take shoot, jadi harus.
Harus gue latihan lirik ini harus ngapain, lirik ini pas ini gue harus interaksi dengan apa. Nah, terus akhirnya gue bilang pas dia ngeliatin kayak begini-begini, gue bilang, "Pi, boleh nggak isinya?"
Itu adalah musisi yang gue kagumi saat ini.
Musisi atau orang yang gue kagumi dengan prestasi mereka.
Kebetulan gue banyak banget ngefans sama band-band indie.
Di klip ini, Arman juga menggandeng stand up komedian idolanya,
Ucapan itu palsu adanya.
Mana mungkin Armand Maulana mengidolai saya.
Yang ada juga kita semua mengidolai dia.
Bagaimana orang yang usianya
Tahun berani ngambil resiko untuk memulai lagi dari awal.
Bangkit lagi dari bawah gitu.
Ini kan eksperimentatif ya.
Dia pengen coba untuk mengeksplor sisi musikalitas yang orang belum tahu.
Dan memang beda warnanya.
Lale dan Ilman Malik di Essentials.
Merupakan komposer yang berada di balik penggarapan lagu tersebut.
Mereka tentunya sudah hatam menciptakan.
Lagu bertemakan cinta.
Namun kali ini ketiga komposer ditantang untuk membuat lirik.
Yang pas untuk dinyanyikan Arman yang tak lagi muda.
Gria Putri, Jakarta.